Kami akan segera berhubungan dengan Pak Daryono, bagian Humas BMKG.
Selamat malam, saya Kepala Bidang Informasi Gempa Bumi dan Peringatan Dini Tsunami BMKG.
Terima kasih Pak telah bergabung bersama kami.
Bagaimana update terkini Pak dan apa informasi sesungguhnya?
Ya, jadi memang pukul 23.40 tadi gempa bumi terjadi di selatan Tasikmalaya dengan kekuatan 6,9.
Namun yang patut kita syukuri adalah gempa ini memiliki kedalaman hipocenter.
107. Sehingga peringatan dini tsunami kita yang berbasis pada worst case.
Itu berdasarkan update yang kita lakukan.
Itu hanya di sebelah.
Selatan di pesisir pantai Garut dan Tasik saja yang memiliki ancaman waspada.
Kemudian di Cilacap ke arah timur sudah tidak ada ancaman.
Jadi masyarakat tidak perlu cemas berlebihan.
Karena memang ini kedalaman hiposenternya di gempa menengah.
Sehingga memang potensi tsunami-nya sangat kecil.
Oke, jadi bisa dikatakan bahwa ancaman tsunami itu
Bisa dicabut atau tidak perlu di?
Belum diakhiri karena memang masih ada proses tahapan monitoring.
Yang akan kita ikuti di pusat gempa nasional di Indonesia Tsunami Warning kita.
Oke, gempanya sendiri dalam posisi Bapak katakan masuk dalam skala menengah, Pak.
Tapi nampaknya dirasakan di sebagian bagian selatan Jawa.
Bagaimana itu Pak bisa terjadi?
Ya, ini gempa.
Dengan hipocenter menengah.
Sehingga karena relatif cukup dalam.
Maka spektrum getarnya itu sangat luas.
Sehingga getaran ini bisa dijalankan sampai ke Jawa Timur.
Bahkan sampai ke lambung.
Ini satu hal yang biasa.
Karena gempa-gempa yang kedalamannya menengah itu memiliki spektrum yang cukup luas.
Kita sudah dapat laporan dari beberapa di daerah Tasik.
Memang ada rumah yang terjadi kerusakan ringan seperti tembok retak dan.
Di Pangandaran juga kami mendapatkan informasi yang sama, Pak.
Memang di sana getarannya relatif lebih kuat dibanding tempat yang lain.
Karena berdekatan dengan pusat gempanya.
Boleh diulangi lagi, Pak.
Bagian yang masih memiliki potensi awas tsunami di mana?
Sorry, waspada tsunami di mana saja?
Itu di pesisir pantai selatan Garut dan Tasikmalaya.
Namun demikian kita akan terus mengupdate ini dan kita akan sampaikan kepada masyarakat.
Dengan kondisi waspada seperti ini,
Apa yang harus dilakukan masyarakat di sekitar tempat itu, bagian pantai Garut?
Ya, kita menyarankan kepada masyarakat di pesisir untuk menjauhi pantai.
Memang kita belum melakukan pengakhiran peringatan dini tsunami.
Apakah ada pemutahiran informasi itu yang langsung ke masyarakat, Pak?
Ya, kita akan update melalui SMS, kemudian melalui digital video broadcast kita,
Kemudian warning resistor system kita yang kita hubungkan dengan Badan Penanggulangan Bencana Daerah.
Kemudian kita juga sampaikan.
Lewat media sosial seperti Twitter dan lain-lain.
Dan tentu saja berkomunikasi dengan pemerintah daerah dengan intensif, Pak ya.
Pak Daryono, tadi Bapak katakan bahwa dan Twitter dari BMKG mengatakan memang gempa terjadi pada pukul 23 lewat 47 menit.
Kalau tidak salah Pak, dengan kekuatan sekitar 6 skala Richter begitu ya.
Apakah ada gempa susulan setelah itu?
Nah, sejauh ini memang ada.
Cuman karena di pusat gempa sedang dilakukan proses updating terus.
Saya belum bisa menyampaikan gempa susulan itu.
Namun saya akan memastikan bahwa gempa susulan yang terjadi akan memiliki kekuatan yang lebih kecil daripada gempa utamanya.
Boleh diceritakan Pak, model gempa seperti ini apa penyebabnya dan bagaimana antisipasi yang bisa dilakukan?
Apakah ini akan menciptakan gempa yang berulang?
Walaupun Bapak katakan tadi skalanya tidak akan lebih.
Besar daripada skala yang pertama.
bapak katakan tadi skalanya tidak akan berulang

lebih besar daripada skala yang pertama
Epicenternya dan kedalaman hiposenternya.
Gempa ini terjadi akibat aktivitas subduksi lempeng, yaitu lempeng Indo-Australia yang menunjam ke bawah lempeng Eurasia.
Dan itu ada di selatan Jawa Barat.
Dan ini merupakan deformasi slab atau deformasi patah.
Deformasi penunjaman lempeng yang tersubduksi.
Dan ini tidak terjadi di Megatrust.
Biasanya tsunami-tsunami besar atau itu terjadi di megathrustnya, sehingga.
Itu bahasa Indonesianya apa, Pak?
Kalau misalnya boleh tahu apa?
Bahasa awamnya apa itu?
Ya, megathrust itu adalah lajur penunjaman lempeng dangkal.
Itu sangat berpotensi bisa terjadi tsunami.
Jadi ini dalam, Pak, ya?
Ya, ini menengah.
Di bagian dari lempeng yang tersubduksi.
Limpasan air tidak akan terlalu besar ketimbang wilayah yang dangkal begitu kira-kira ya?
Syukur memang kedalamannya menengah ini.
Update akan terus dilakukan melalui sosial media.
Ya, termasuk SMS juga akan kita sampaikan.
Kita juga akan melakukan monitoring terhadap perangkat kita.
Muka air laut.
Yaitu tide gate atau tsunami gate yang ada di pesisir selatan Jawa.
Kemudian akan kita sampaikan kepada masyarakat.
Dan jika memang itu sekiranya memang.
Data kita menunjukkan kondisi yang aman, maka peringatan dini tsunami kita akan kita akhiri.
Apakah ada parameter teknis seperti durasi?
Jika seandainya durasi sekian tidak ada simptom yang mengkhawatirkan.
Maka akan dicabut.
Apakah ada durasi yang kita perlu tunggu, Pak?
Misalnya 1 jam setelah ini, 2 jam setelah ini?
Kita mengenal bahwa dari titik daerah yang dikhawatirkan dari tsunami itu ternyata aman.
Kemudian dari pemantauan tsunami gate yang kita monitoring ternyata juga tidak menunjukkan adanya catatan impuls tsunami.
Maka kita akan segera lakukan.
Pengakhiran peringatan.
Dalam kurun waktu berapa lama, Pak?
Kita masih menunggu proses updating di Pusat Gempa Nasional.
Tapi yang pasti nanti akan kita sampaikan, Mas.
Baik, pasti ini akan menjadi pemantauan buat kita bersama, baik media, BMKG, dan tentu saja masyarakat yang terdampak gempa.
Yang kemudian kebetulan tinggal di wilayah pesisir ya Pak ya.
Jadi ini antisipasi mereka.
Jadi yang sampai saat ini.
Masih waspada tsunami adalah Garut Selatan dan
Kemudian pantai selatan Ciamis.
Tapi waspada itu kan kurang dari setengah meter.
Jadi ya sebenarnya masyarakat cukup menjauh dari pantai.
Kami juga mendapatkan gambar ini, Pak.
Kalau misalnya Bapak bisa melihat di layar kami ini adalah gambar yang kami ambil beberapa saat setelah gempa terjadi.
Di salah satu hotel di kawasan.
Di kota Semarang, Jawa Tengah.
Jadi dampaknya sampai ke Semarang.
Dan kalau misalnya kita ukur dari Tasik ke Semarang agak lumayan, Pak ya.
Dan Semarang itu kan ada di atas gitu ya kira-kira ya?
Tingkat guncangan itu juga sangat dipengaruhi oleh kondisi site atau tanah di tempat itu.
Jika di daerah dibangun.
Bangunan yang dibangun di atas dataran aluvium yang material lunak.
Tentu dia akan merasakan goncangan lebih besar meskipun tempatnya jauh.
Pak, produser kami, rekan kerja kami mendapatkan informasi bahwa di kawasan Jogja, di pantai.
Di pantai selatan tentu saja, di kawasan Jogja, terjadi surut air dan ketinggian ombak naik 0,1 sampai 0,3 meter.
Apakah sudah terupdate itu BMKG?
Saya belum bisa memastikan itu karena tentu saja.
Ee.
Itu monitoring dari alat apa, kemudian.
Presisinya apa, apakah itu standar untuk pengamatan monitoring tsunami itu yang.
Yang kita belum verifikasi.
Kita belum mudah meyakini apakah itu memang hasil monitoring.
Sesuai dengan standar yang kita lakukan atau tidak.
Dan tentu saja kita percaya dengan metode serta SOP yang dilaksanakan oleh BMKG.
Dan sejauh ini BMKG hanya mencatat dua titik itu, Pak ya?
Yang masih tercatat waspada.
Masyarakat diminta untuk tenang, tidak mudah percaya kepada isu-isu yang tidak dipertanggungjawabkan.
Karena sudah lazim jika terjadi hal-hal seperti semacam saat ini.
Banyak sekali isu yang tersebar, kemudian berita hoax itu banyak sekali.
Pastikan informasi dari.
Sumber yang terpercaya.
Berwenang, ya, yang kompeten.
Dari BMKG misalnya.
Atau dari Badan Penanggulangan.
Bencana daerah misalnya.
Itu yang harus dipercaya oleh masyarakat.
Tapi paling tidak untuk langkah taktis adalah berusaha untuk sejauh mungkin dari bibir pantai.
Kira-kira begitu Pak ya?
Untuk daerah yang mengalami ancaman waspada dan siaga.
Mohon maaf saya bertanya ini karena tentu saja saya tidak tahu secara teknis.
Apakah ada jarak yang aman, Pak?
Apakah 5 km, 10 km?
Ya, kalau status ancaman itu hanya waspada ya cukup menjauh dari pantai saja.
Karena juga kalau kita lihat dari status ancaman waspada itu hanya kurang dari setengah meter.
Pak Daryono, terima kasih sekali waktunya dan kesempatannya bersama CNN Indonesia.
Dan kami menunggu update selanjutnya.
Bapak mengatakan tadi informasi terakhir.
Ada beberapa rumah di Tasik, Pak ya.
Apakah Bapak menemukan juga apakah dampak yang terjadi di wilayah lain?
Sementara dari daerah Tasik sudah ada laporan bahwa beberapa rumah mengalami retak.
Sehingga ini statusnya adalah kerusakan ringan.
Baik, terima kasih Pak Daryono. Saya yakin sekali Bapak dan kawan-kawan.